Deputi 5 Kantor Staf Presiden Jaleswari Pramodawardhani menyatakan
Sengketa wilayah perairan di Natuna antara Indonesia dengan Tiongkok akan sulit diselesaikan.
Hal tersebut disampaikan Jaleswari usai menggelar rapat tertutup dengan dirjen, deputi hingga kepala badan dari masing-masing kementerian terkait.
Menurutnya, Indonesia dan Tiongkok akan sulit menemui kesepakatan dan konflik perbatasan antara kedua negara. Mengimplementasikan instruksi dari Presiden.
Dapat terus terulang karena masalah perbedaan pandangan akan wilayah teritorial masing-masing negara.
Bagi istana yang terpenting saat ini adalah bagaimana negara harus hadir terus-menerus di Natuna.
Untuk melindungi kekayaan, kedaulatan, dan juga nelayan-nelayan yang ada di wilayah tersebut.
Kita sangat memahami bahwa antara Indonesia dan China soal klaim wilayah ini masing-masing tidak akan bertemu.
Karena kita punya indikator atau ukuran-ukuran yang jelas berbeda.
Hanya yang perlu kita penting untuk bersama-sama lihat adalah bahwa soal kedaulatan kita tidak pernah bernegosiasi.